Lanyala Mataliti tak penuhi panggilan Bawaslu Jawa Timur.
Untuk dimintai keterangan terkait dugaan mahar politik pencalonan Gubernur Jawa Timur.
Lanyala hanya mengirim surat ketidakhadiran melalui dua utusan dari Kadin Jawa Timur.
Surat langsung disampaikan kepada Ketua Bawaslu Jawa Timur Muhammad Amin.
Ketidakhadiran Lanyala Mataliti ini disampaikan oleh dua orang utusan dari Kadin Jawa Timur.
Yang datang ke kantor Bawaslu Jawa Timur di Jalan Tanggulangin, Surabaya, Senin siang.
Dua orang utusan dari Lanyala Mataliti ini membawa surat keterangan ketidakhadiran Lanyala.
Karena saat ini yang bersangkutan sedang menghadiri kegiatan organisasi.
Yang tidak bisa diwakilkan di luar kota.
Dua orang utusan dari Lanyala Mataliti enggan memberikan keterangan lebih lanjut.
Kapan Lanyala bersedia memenuhi panggilan dari Bawaslu Jawa Timur.
Mewakili Pak Lanyala Mataliti terkait dengan pemanggilan Bapak Lanyala Mataliti.
Dipanggil oleh Bawaslu.

Klarifikasi ya.
Jadi saya mendapat kabar dari Pak Lanyala.
Karena beliau juga sebagai ketua umum kami di Kadin Jawa Timur.
Beliau berhalangan hadir pada hari ini.
Dikarenakan beliau masih berada di luar kota.
Karena ada keperluan organisasi juga yang harus beliau sendiri.
Menghadirinya dan menyelesaikannya.
Terkait ketidakhadiran Lanyala.
Dalam pemanggilan klarifikasi ini.
Bawaslu Jawa Timur akan melakukan rapat pleno.
Untuk melayangkan pemanggilan yang kedua kalinya.
Bawaslu menjelaskan tidak ada pemanggilan paksa.
Karena masih dalam tahap awal pencegahan pelanggaran pemilu.
Memanggil panggilan yang kedua.
Atau mengundang Pak Lanyala yang kedua.
Untuk diminta klarifikasi terkait dengan kasus tersebut.
Ada peluang nggak untuk melakukan pemanggilan paksa?
Ketua ketika dua kali atau tiga kali dipanggil tidak.
Belum ke arah sana dan ini adalah masih.
Tahap awal dalam rangka konsep pencegahan.
Terhadap beberapa pelanggaran-pelanggaran.
Dalam pelaksanaan pemilu.
Sehingga untuk ke arah pemanggilan paksa.
Saya kira belum ada.
Sebelumnya, Bawaslu Jawa Timur memanggil Lanyala Mataliti.
Untuk memberikan klarifikasi pernyataan dirinya.
Terkait dugaan mahar politik Partai Gerindra.
Saat hendak mencalonkan diri sebagai calon gubernur Jawa Timur.
Dalam proses pencalonan di Partai Gerindra.
Dirinya diminta uang bernilai 40 miliar rupiah.
Wahyu Pratama, Surabaya.